Suasana sungai di Desa Grabagan, Kecamatan Tulangan, Sidoarjo, Jawa Timur mendadak ramai pada Kamis sore.
Puluhan warga sibuk turun ke sungai dengan membawa jaring untuk menangkap ikan.
Meskipun kondisi sungai keruh, tidak menyurutkan antusiasme warga yang dengan mudahnya menangkap ikan.
Berbagai jenis ikan ini tiba-tiba muncul di permukaan sungai dengan berbagai ukuran.
Tak diketahui apa penyebab ikan-ikan ini bermunculan.
Nggak tahu tadi jalan-jalan pas lihat sungai ini loh tadi kok banyak orang-orang yang cari ikan.
Saya ikutan cari ikan kecil.
Dan ternyata memang ada ikannya ya?
Oh iya, banyak sekali ikannya.
Pulang kerja terus cari ikan ke sini ya.
Terus nanti ikannya ini mau rencana buat dipakai apa ini?
Empat laut di rumah. Laut.
Aman nggak sih, Mas, ikan?
Semakin malam, semakin banyak warga yang ikut turun ke sungai untuk menangkap ikan yang mendadak bermunculan ini.
Mereka mengaku akan memasak ikan-ikan tersebut untuk dikonsumsi.
Konsumsi di rumah masing-masing.